Ih, Bapak kepo.
Kepo itu apa?
Suka mau tahu aja.
Kamu bilang bapak kepo.
Tapi Bapak nggak boleh tahu kepo itu artinya apa.
Artinya yang tadi Neng bilang, suka mau tahu aja.
Oh, kepo itu artinya suka mau tahu aja.
Kamu lagi cari alasan supaya kita sering ketemu.
Biar kita sama-sama, ya kan?
Kita hari ini dapat 5 dompet.
Lima atau enam.
Kita hari ini dapat 6 dompet, tapi uangnya nggak banyak.
Kita harusnya lebih pilih-pilih.
Lebih baik dua tiga dompet tapi hasilnya lumayan.
Daripada 5-6 dompet tapi hasilnya minim.
Kan kamu tahu sendiri.
Isi dompet orang gak bisa dilihat dari penampilannya.
Kita nggak tahu isi dompet sebelum kita copet.
Kalau yang isinya pasti tebal, mungkin gak naik angkot.
Tapi pakai mobil pribadi.
Maksud kamu kita nggak nyopet di angkot? Kita nyopetnya di mobil pribadi.
Bukan begitu, Ubed.

Iya. Kalau kita mau pergi, kamu yang
Kita lanjut besok.
Kamu nelpon siapa?
Mungkin lagi ada yang beli.
Masih nggak diangkat.
Mungkin yang beli ciloknya banyak.
Akang mau makan?
Masa lapar mau minum?
Tambah kecap sama cengek.
Cengeknya yang merah biar lebih hah.
Tapi kerupuknya harus beli dulu.
Kalau harus beli dulu mah nggak usah, lama.
Yang bicara mah mulut, bukannya mata.
Kamu mau ngomongnya cuma sama saya aja berdua.
Kang, bisa bicara dua mulut.
Yang benar memang begitu.
Kang, bisa bicara dua mulut.
Ini kan sudah bicara.
Maksudnya kita ketemu.
Saya mau curhat.
Saya males dengernya.
Kalau yang curhatnya laki-laki.
Di tempat biasa kita kumpul aja.
Kalau bisa sekarang, Kang.
Kalau sekarang mah tuh nggak bisa.
Ini saya lagi di pasar.
Saya ke sana dulu.
Tadi kamu bilang sekarang.
Kalau saya ngomongnya salah terus.
Kita ketemu 1 jam lagi.
Am.
pasti berantakan belakang
Ih, Papa.
Suka mau tahu aja.
Kamu bilang bapak kepo.
Tapi bapak nggak boleh tahu.
Artinya yang tadi Neng.
Bilang, suka mau tahu aja.
Oh, kepo itu artinya suka mau tahu aja.
Temen Neng kasian deh.
Bapaknya udah gak kerja.
Bapak kok diem aja?
Sebetulnya waktu tadi kamu bilang temen Neng kasihan deh.
Bapak udah mau nanya.
bapaknya udah gak kerja
Udah gak kerja.
Jadinya Bapak tahu kamu kasihan kenapa.
Terus waktu kamu bilang bapaknya udah gak kerja.
Bapak juga mau nanya.
Kenapa udah gak kerja?
Tapi Bapak tahan-tahan.
Takut kamu bilang kepo.
Tadinya bapaknya temen Neng itu kerja jadi staf kantor.
Terus disuruh berhenti sama bosnya.
Sakit-sakit terus, sering izin.
Bapak bisa ngajak bapaknya teman Neng kerja nggak?
Jadi freelance kayak bapak.
bapaknya nangis tenang aja
oh gak ada
mitt melihat di dekat bawah
iya berbpartyin dengannya
Semacam apa ya?
Antara ada dan tiada.
Apa antara ada dan tiada?
Bapak makannya udah selesai?
Habisin, pamali.
Kenapa cuma diusap-usap pakai tangan?
Kenapa nggak pakai pasir atau debu sampai 7 kali?
Saya nggak betah ikut Kang Jamal.
Kan ikut dia lebih keren.
Saya ngerasa seperti anak tiri.
Mau seperti anak kandung.
Maksudnya saya nggak enak kalau dibeda-bedain sama dik dik.
Kamu maunya disama-samain.

Maksudnya kalau dik dik dikasih tugas, saya juga dikasih tugas.
Kalau dik dik dikasih fasilitas, saya juga dikasih fasilitas.
Emangnya kamu gak dapet tugas?
Sebetulnya dapat, tapi gitu-gitu aja.
Narik iuran keamanan ke orang-orang usaha di jalan.
Nggak seperti Dik Dik yang dapat tugas jadi debt collector, jadi bodyguard.
Terus si Dik Dik dapat fasilitas apaan?
Dia dibantu dapat motor baru.
Mending saya keluar aja.
Mending saya ikut Kang Komar di pasar.
Udah si Iwan yang gagal ikut seleksi tinju Porda.
Ada si Jupri yang bekas penari latar.
Ada si Joni yang gak jadi ikut tes masuk tentara gara-gara tipes.
Tiga orang udah cukup.
Sih. Akang minta minum.

Si Gobang kayaknya di.
Sama si Pipit udah dipindahin jadi anak buahnya si Jamal.
Kamu jangan diem aja.
Halo. Tadi saya pergi sebentar.
Makan di luar terminal.
Waktu saya pergi, katanya ada Jamal ketemu teman-teman.
Saya nggak tahu Jamal mau apa.